Bimba y Lola, brand asal Spanyol ini masuk ke Indonesia sejak tahun lalu.
Menawarkan produk dengan warna netral, mulai dari pakaian, sepatu, hingga aksesoris wanita dan pria.
Brand Bimba y Lola ini menjadi salah satu merek yang diincar konsumen, termasuk Ronald, pria berusia 35 tahun.
Sebenarnya udah suka udah sejak lama sih. Pas di Indonesia ada Bimba senang banget sih, baru buka di PIM kan.
Harga murah sih, maksudnya masih standar lah ya gitu ya harganya gitu, nggak terlalu mahal, nggak terlalu murah juga, dan kualitas juga bagus juga sih.
Sederet brand fashion high-end seperti Boss, Enyer, Furla, Geox, Fine Kapur, hingga Bimba Ilola akan mengadakan program special sale.
Brand-brand di bawah naungan Transfashion ini menawarkan diskon besar-besaran melalui produk pakaian, tas, hingga aksesoris wanita dan pria.
Trans Fashion dengan dukungan penuh ekosistem.
Jadi untuk merayakan first anniversary-nya Alobank di tanggal 27 Mei, Transfashion Indonesia under brand untuk Aigner, Furla, Boss, Canali, Geox, Fine Kapur, dan Bimba Lola.
Di tanggal tersebut kita all day sale dari jam 10 pagi sampai jam 10 malam atau sampai toko tutup.
Jadi sebenarnya itu good bargain banget sih kalau untuk belanja di tanggal 27 itu.
Trans Fashion Special Sale akan diselenggarakan pada 27 Mei 2023 mulai pukul 10 pagi hingga selesai.
Dan CNN Indonesia merupakan anak perusahaan dari CT Corp.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.